Seorang pria parubaya asal Margahayu, Kabupaten Bandung tega mencabuli anak tirinya sendiri yang masih duduk di bangku sekolah dasar.
Kelakuan bejatnya tersebut sudah dilakukan selama hampir 3 tahun.
Sementara itu di Bekasi, perempuan yang menyamar sebagai asisten rumah tangga ditangkap polisi setelah mencuri di rumah majikannya.
Bersama informasi lainnya, inilah kilas kriminal selengkapnya.
JS penjual cilok berusia 43 tahun ini ditangkap Polres Bandung karena mencabuli anak tirinya yang berusia 11 tahun.
Kejahatan seksual itu dilakukan tersangka sejak 3 tahun lalu saat korban masih kelas 4 sekolah dasar.
Korban yang masih di bawah umur ketakutan untuk melaporkan perbuatan ayah tirinya tersebut pada ibunya.
Pencabulan itu akhirnya terbongkar setelah tetangga melaporkan JS ke polisi.
SK warga Dusun Kerajaan, Desa Lemah Abang, Kecamatan Lamahabang, Karawang, Jawa Barat membunuh Otim, seorang janda beranak satu, usai mengencaninya.
Perempuan pemilik warung kopi itu dibunuh SK karena kesal ditagih uang usai kencan.
Padahal sebelum berhubungan intim, SK sepakat membayar sejumlah uang pada korban.
Pelaku panik saat korban berusaha menakut-nakutinya dengan kapak dan malah menghujani korban dengan kapak dan batu.
SM lelaki berusia 44 tahun dan SS wanita berusia 35 tahun ditangkap Polres Metro Bekasi Kota karena mencuri.
SS yang mengaku bernama Mika Susanti melamar pekerjaan ke rumah korban dengan membawa identitas palsu untuk menyamar sebagai asisten rumah tangga.
Selain dipekerjakan, pelaku S memanggil dua rekan kerjanya saat majikan keluar rumah.
Mereka kemudian bersama-sama menggasak harta korban, namun ternyata aksi tersebut terekam kamera CCTV.
Kedua pelaku SS dan SM akhirnya ditangkap polisi, sementara KS masih buron.
Tim Liputan, Transmedia.